Bakal calon presiden dari Partai Gerindra, Prabowo Subianto menyatakan,
Ia tidak merasa malu jika gaya pendekatannya ke masyarakat saat ini disebut meniru gaya Jokowi.
Saat kampanye Pilgub DKI Jakarta dan Pilpres 2014.
Hal ini dikatakan Prabowo usai melakukan media visit ke manajemen Transcorp.
Di kawasan Tendean, Jakarta Selatan pada Senin sore.
Prabowo mengaku banyak yang menyebut jika gaya pendekatan dirinya ke masyarakat sebelumnya.
Dinilai kaku dan terlalu formal.
Menurut Prabowo, gaya pendekatannya saat ini menyesuaikan dengan situasi dan pembelajaran dari masa lalu.
Prabowo mengaku tak malu jika dirinya banyak belajar dari gaya pendekatan Jokowi.
Dan berharap bisa menjadi media darling atau sosok yang disorot dengan popularitas positif di tengah masyarakat.